Kamu sungguh-sungguh kan?
Aduh, kenapa itu masuk?
Tolong jangan ganggu dulu, Bang.
Lu berani sama gua?
Lagi itu, Mak.
Udin mau ke parkiran.
Daripada lo melototin pintu rumahnya si Ani.
Mendingan lu ke Gang 9.
Kali aja lo ke center kamera.
Lama amat.
Iya, cepetan.
udah lama banget
Lu jadi anak.
Aku janji gak akan pernah ninggalin kamu lagi.
Kamu sungguh-sungguh kan?
Pak, kita lagi syuting film, Pak.
Tapi kalau bisa jangan pakai peluk-pelukan, haram.
Break dulu deh.
Oke, break setengah jam.
Break apaan sih?
Istirahat, Pak, istirahat.
Oh, ngaso. Ya udah.
Orang dah.
Pengen film gua.
Kang Amin mau ke mana?
Saya mau ngelamar kerja, Kang.
Emangnya Kang Amin sudah hafal jalanan di Jakarta?
Belum semuanya sih, tapi gampang lah.
Nanti nanya aja sama penumpangnya.
Kata bapak saya, jangan sekali-kali ngerepotin penumpang.
Tapi Kang, kalau kata bapak saya boleh aja.
Asal jangan keseringan.
Saya ikut ke pangkalan.
Terus gimana tuh schedule-nya?
Ya masalah saya ntar gue upayakan lah.
Nego sama pemainnya lah.
Ya mudah-mudahan sih pemainnya sih mau.
Ya, diupayakan cepat ya.
Ya, mudah-mudahan lah.
Ini syuting film ya?
Sudah ada yang jagain keamanan.
Oh, udah semua udah diurus sama Pak Agus KSK tuh.
Tuh orangnya tuh.
Kalau mau aman harus gua yang ngamanin.
Situ bilang aja sendiri.
Sama orangnya tuh kan kelihatan.
Lo nyuruh gua.
Enggak, Bang, enggak jadi.
uih si bang
uih si bang
Bang.
uih si bang
Kang Amin, kalau ada kerjaan buat saya, kasih tahu ya.
Siap, insya Allah, Kang.
Pur, tadi di warung Pomumun.
Banyak kru film.
Gue udah tahu.
Tadi pagi gue udah.
Lihat, ada artisnya juga kan?
Menurut kamu orang kayak kita bisa ikutan main film gak ya?
Kalau lu nggak bisa lah.
Ah, kamu juga nggak bisa.
Biarin, yang penting kamu juga nggak bisa.
Enggak, udah Abang diem aja.
Kan biar abang kelihatan putih.
Bentar lagi nih diratain biar abang ganteng.
Abang kayak kesemak begini.
Ganteng gimana lu, tebelan ini.
Emang begini kalau main film.
Aku berjanji gak akan ninggalin kamu lagi.
Kamu sungguh-sungguh kan?
Aduh, kenapa itu masuk?
Tolong jangan ganggu dulu, Bang.
Lu berani sama gue?
hah tebelin tuh sih ya
Maaf ya, Bang.
Jangan di sini ya bang ya.
Mak, Bunga kayaknya sakit deh.
Bunga nggak usah sekolah ya, Pak.
Nanti Bunga jadi sehat.
Lo kalau minta tantangan gue mendingan sekarang.
Emang kenapa kalau ntar?
Ya. Ntar kalau gue udah jadi artis sibuk, susah lu.
Mumpung lu belum parah, mendingan sekarang lu ke dokter jiwa deh, Jak.
Indah panas kok, Pak. Si Bunga ini paling cuma mau bolos karena ada ulangan di sekolah.
Kamu itu tidak bisa bohong ya sama ibu.
Karena ada PR yang belum selesai dikerjakan.
Terus kenapa dong?
Bunga mau lihat syuting film. Ya, Bu.
Kalau itu alasannya, kamu nggak boleh bolos.
Menurut buku pedoman belajar yang Bapak baca.
Pak, kalau Bapak nasihatinnya dari buku, bunganya malah telat.